Si Ani sudah pergi kerja dia.
Bangun dulu dah.
Nih, abang bikinin teh manis.
Itu teh manis bukan, Bang?
Kok nggak manis?
Tapi kata Tati enggak, Bang.
Minum api juga pahit.
Sekalian ambilin kompresan.
Badan Tati panas.
Ya udah, ntar abang beliin bubur.
Masih ada pianya, Pak?
Habisin aja, Pak.
Bikin teh manis, Mak.
Tumbenan amat lo bikin teh.
Si Tati mana?
oh seperti itu
Oh, seperti itu.
oh seperti itu
oh seperti itu
oh seperti itu
Allah, Tati.
Badan lu panas begini.
Gak tau, Mak.
Kemarin waktu lu jemput emak makan dulu kagak?
Masuk angin kali lu.
Sini biar emak aja yang kompresin.
Lu ngojek aja sono.
Mau abang beliin bubur kagak?
Kagak usah beli.
Ntar mak aja yang bikin.
Assalamualaikum. Salam. Nanti siang mau makan apa?
Gak ada apa-apa.
Mimi mau diantar Pipi ke pasar.
Mimi udah tahu warung yang jual sayuran deket sini.
Pipi jalan dulu ya.
Uang belanjanya mana?
Ke warung dulu ya.

Bapak nggak ke mana-mana.
Bapak mau santai di rumah aja.
Oh, nggak main atau ke rumah Babe Naim atau Pak Haji Murad?
Gak tahu atuh.
Ulu ulu, kenapa tuh kalau nggak tahu mah nyuruh bapak ke sana yo?
Kan biasanya Bapak main ke sana.
Ojek, Bang.
Bukan ke minimarket, tapi ntar balik lagi sini ke depan ya.
Mah, Bobby pergi dulu ya.
Les bahasa Inggris Bobby.
Bentar lagi mau ujian.
Memang ujiannya.
Bayar.
ya enggak sih
Ya enggak.
ya enggak sih

Habis selesai ujian kan naik tingkat.
Kalau mau lanjut harus bayar.
Apa Bobby berhenti les aja?

Jangan kayak mama.
Ya udah mah, Bobby jalan dulu ya.
Ada-ada aja nih orang.
Tadi Bobi cerita, katanya butuh uang buat bayaran lesnya.
Les bahasa Inggrisnya ya?
Iya, katanya kalau ndak bayar hari ini ndak bisa lanjut lagi.
Ya udahlah mah, berhenti aja.
Jangan kayak mama nih, bisanya cuma bahasa Jawa.
Mau nyari kerja.
Mau ke kantor temen, temen Ai buka biro jasa juga.
Bun Bun doain ya.
Mudah-mudahan dia butuh orang untuk bantuin di kantornya.
Dari dulu juga Bun Bun doain, Ay. Tapi doa Bun Bun belum terkabul juga. Mudah-mudahan kali.
Doa Bun Bun terkabul. Amin.

Din, belum jalan juga lu.
Din butuh duit be buat bayar les bahasa Inggrisnya Bobby.
Lah terus ngapa?
Itu dia, Be.
Ndin kemarin udah bayar bayaran sekolahnya Bobby.
Din, si Bobby itu anak lu.
Kudunya jadi tanggung jawab lu.
Segala keperluan dia.
Lu teriak yang kencang.
Biar dagangan lu laku.
Kamu dari mana aja, Pur?
Gue cari rumahnya Ani, Tis.
Tapi Aninya udah pergi kerja.
Pantesan gak bisa ditelepon.
HP-nya sih cerdas.